Oke, berikutnya lagi.
Oh, ini dia nih, ini yang juga paling banyak saya yakin Pak Jarod tahu nih Pak.
Apa benar Pak BTP akan menikah lagi nih di bulan Februari, 15 Februari katanya kalau yang saya baca.
Jadi doakan saja yang terbaik untuk Pak Basuki, ya toh.
Dan beliau kan juga sudah punya hak untuk menikahkan.
Jadi doakan yang terbaik untuk beliau.
Dengan siapa, Pak?
Sudah banyak yang beredar itu ya.
Jadi betul dengan yang beredar sekarang?
Waduh, kalau itu saya tidak bisa memperkirakannya.
Tergantung dua keluarga nanti bersepakat.
Februari Valentine sih, jangan dipas-pasin.
Di Jakarta atau di mana?
Saya tidak tahu ya, mungkin di Jakarta ya.
Pak Jarod kenal dengan calonnya, Pak?
Ya kenal dong.
Ya kenal dong, kenal sekali.
Kenal gitu ya dan baik gitu ya.
Dan baik, kemudian ya cocok lah.
Iya, sudah sama cocok, itu masalah hati.
Kalau sudah sama klik dua-duanya ya sudah, kan itu baik.
Beda umur kayaknya jauh, Pak, ya?
Oh, tapi jauh. Oh.
Ya jauh, tapi kan nggak ada masalah.
Sekarang Pak Ahok semakin mudah.
Ketemunya di mana sih, Pak?
Ini Pak Ahok sama calonnya.
Waduh, ini masalah romantis banget ya.
Pak Ahok ini kan.
Hampir tidak pernah berpacaran ya.
Berarti terakhir kali berpacaran dengan Bu Vero?
Maksudnya cuma satu-satunya pacar?
Lurus kerja aja begitu ya.
Sehingga ketika mau mencari pasangan.
Ya kita diskusilah sama-sama lah.
Harus ini.
Dia tanya gimana sih pengalamannya Mas Jarod.
Ya memang ada, kalau saya sih.
Punya beberapa kriteria lah.
Terserahlah kriterianya seperti ini.
Saya sampaikan begitu kan. Ya.
Tapi sekali lagi ya.
Kalau masalah kecocokan hati ini yang paling penting.
Maka kriteria itu diambil oleh Pak Basuki.
Jadi sekarang Pak Basuki lagi falling in love ya?
Hubungan dengan Ibu Vero?
Tidak ada masalah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.